Ketimpangan, ketidakadilan masih menjadi pemandangan yang jamak di sekeliling kita.
Kita tidak sepatutnya tinggal diam.
Manusia sebagai anggota alam semesta selalu dipanggil untuk berbuat baik.
Saya, Putri Demes, akan menemani Anda mencari jawaban atas pertanyaan mendasar dalam hidup.
Jika Tuhan Maha Pengasih, mengapa sebagian manusia menderita?
Dan apa yang seharusnya kita lakukan sebagai kaum yang cukup beruntung. Saya jadi teringat.
saya putri nemas akan menemani anda mencari jawaban atas pertanyaan mendasar dalam hidup
Lamanya, Bija mengerjakan semuanya seorang diri.
Sebenarnya Bija memiliki istri dan enam orang anak. Namun menurut Bija, sang istri pergi meninggalkannya lantaran tidak sanggup hidup dalam kesusahan. Ironisnya, lima anaknya yang lain juga enggan.

Usianya sudah lanjut. Sanjaya penyandang disabilitas yang tidak dapat beraktivitas tanpa bantuan.
Orang lain. Sejak dilahirkan.
Ini, Sanjaya hanya bisa berbaring tanpa mampu berucap satu kata pun. 3 bulan dia sama ini sudah ceraikan. Ya, kita bawa kembali di sini. Dia bilang.
Mau pergi ke Pinrang untuk cari uang katanya. Pak. Ditolak karena.
Ini Sanjaya, orang kasihan ini. Sudah 22 tahun belum pernah duduk-duduk, bangun-bangun terus. Bija sendiri yang saat ini berusia 71 tahun juga.
Penyandang disabilitas. Ia pun lahir dengan kondisi.
Fisik yang tidak sempurna. Saya sejak lahir. Lahir. Iya, tahun 51. Ini kaki satu lengkap juga, tapi kecil. Mengecil, Melengkung juga, Pak? Iya. Iya, melengkung juga ini.
Agar mudah bergerak, Pija mengandalkan tongkat kayu sebagai pengganti kaki untuk menopang tubuhnya.
Tidak jarang Bija berjalan dengan cara merangkak dengan bantuan kedua tangannya.
Hidup dalam keterbatasan fisik, Bija tetap berupaya bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Salah satunya dengan menjual kayu bakar.
Setelah mengurus Sanjaya di rumah, Bija bergegas masuk hutan untuk mengumpulkan kayu bakar.
Setelah dipotong dalam ukuran kecil, kayu bakar tersebut kemudian dipikul menuju perkampungan untuk dijual seharga Rp10.000 per ikat.
Seringkali Bija harus berjalan hingga berkilo-kilometer.
Menemukan warga yang mau membeli kayu bakarnya.
Tak jarang pula ia harus menjual dengan harga lebih murah agar bisa segera pulang ke rumah.
Bija mengaku khawatir bila pergi jauh dan berlama-lama.
Lantaran tak ingin meninggalkan Sanjaya yang sendirian di rumah.
Sebelum kembali ke rumah, Pija selalu menyempatkan diri mampir di warung sekedar untuk membeli kebutuhan.
Sesuai jumlah uang yang diperoleh dari hasil berjualan kayu.
Sering juga ia harus berutang untuk mendapatkan aneka kebutuhan seperti beras dan ikan.
Jika bahan pokok di rumah telah habis, sementara utang di warung belum terbayar.
Bija dan Sanjaya kerap hanya mengkonsumsi air putih sebagai pengganjal lapar.
Bijah mengaku enggan menumpuk utang di warung.
Lantaran takut tidak mampu melunasinya nanti.
Kalau musimnya tidak ada, ya habis saya punya beras, saya pergi ke saudara minta pinjaman beras.
Itu saya minta kembali ke hanya air saja.
Sanjaya bagaimana, Pak?
Yan, sama juga.
Tidak makan juga.
Untuk menambah pemasukan, Bija tidak hanya mengandalkan penjualan kayu bakar.
Ia juga menekuni profesi sebagai tukang servis barang elektronik hingga payung.
Keahlian memperbaiki barang ini dipelajari Bija secara otodidak saat masih remaja.
Kerja servis radio, servis MP3, salon, Payung. Apa lagi?
Mengambil kayu bakar. Biasa kalau banyak.
Datang di sini bawa kerusakannya.

Biasa 30.
Saat musim penghujan seperti sekarang, Bija kerap menerima banyak orderan. Air atau apa? Itu strom.
Rata-rata dalam satu bulan, Bija bisa memperbaiki 15 hingga 20 payung.
Dengan upah sebesar Rp5.000 untuk setiap payung.
Proses perbaikan setiap payung biasa dilakukan selama 30 menit hingga 2 jam.
Sementara orderan perbaikan barang elektronik seperti radio, kipas angin, jam dinding, hingga speaker.
Diterima Bija 3 hingga 6 unit dalam sebulan dengan ongkos kerja 20 hingga 50 ribu rupiah tergantung kerusakan.
Meski didera pahitnya hidup di usianya sudah senja.
Bija berusaha tak bersedih atau berkecil hati.
Rasa syukur kepada Sang Pencipta tetap ditanamkan dalam hatinya.
Lantaran masih diberi kesehatan dan kekuatan sehingga masih dapat merawat Sanjaya.
Namun sekiranya masih boleh berharap dari lubuk hatinya yang paling dalam.
Wije berharap Sanjaya bisa sembuh dan hidup normal.
Agar kelak dapat mengurus dirinya sendiri tanpa bergantung pada orang lain.

Mengenai teknis bagaimana kaum disabilitas ini mendapatkan keselamatan. Begitu saja, Pak, yang ingin
Saya tanyakan. Oke, siap. Ya, baik, terima kasih banyak, Pak. Gempa Jogja 2006 menyebabkan PALMI.
Seorang wanita tangguh yang kami temui beberapa waktu lalu mengalami penurunan fisik. Alih-alih
Hanya berpangku tangan, ia menjadi pejuang pencari nafkah bagi keluarga dan sembari menyembuhkan trauma.
Kasihan kan Simbok kalau udah sepuh, harusnya Simbok itu bahagia. Masa aku harus.
Masih sambat-sambat gitu, jadinya ya sakitnya saya nikmati aja. Mungkin ini.
Udah kehendak Allah, takdir Allah, aku harus seperti ini.
Bencana alam. Kursi roda ini membantunya bergerak, mengatasi keterbatasan saraf tangan dan kakinya yang melemah. 27 Mei 2006,
Adalah duka yang membekas lama.
Gempa berkekuatan 5,9 magnitudo meluluhlantakkan Daerah Istimewa Yogyakarta dan
Sekitarnya. Parmi adalah salah satu korban selamat yang perlahan menata semangat.
Melanjutkan hidup. Begitu prek kena apa tembok, terus saya keduduk, terus saya.
Lihat itu apa? Goyang-goyang seperti mau ngeruntuhin saya, terus langsung.
Saya geser, masih sadar, saya sambil ngucap Allahu Akbar, innalillahi langsung. Pokoknya.
Ngucapnya cuman sebatas bisa keluar, entah itu salah atau benar, saya langsung cuma bilang Allah.
Akbar, Allahu Akbar, innalillahi, langsung saya narik ke bawah meja yang dulu untuk belajar waktu saya.
Masih sekolah itu. Gempa membuat Parmi mengalami penurunan fisik. Dimulai dengan
Penggumpalan darah pada otak, saraf lemah di sekujur kaki dan tangan, hingga berkurangnya.
Daya penglihatan dan pendengaran. Sakit-sakit di tubuhnya juga sering kambuh jika sudah kelelahan.
Ibunda tercinta Ngatijeng adalah sosok pemantik semangat. Di usianya sudah menginjak
Kepala delapan, ia tak lagi kuat seperti dulu. Jalannya tertatih-tatih. Ditambah ia sempat
Mengalami sakit berbulan-bulan lamanya tahun 2019 silam hingga tak bisa bangun dari tempat.
Tidur. Sementara ayah Parmi sudah meninggal sejak ia masih kecil. Mereka berdua tinggal di
Rumah sederhana bantuan pemerintah di Dusun Ciren, Desa Triharjo, Kecamatan Pandak, Kabupaten Bantul.
Parmi anak bungsu dari tiga bersaudara. Kakak pertama sudah meninggal, sementara kakak keduanya telah berkeluarga.

Mereka.
Untuk hidup sehari-hari, Parmi harus mandiri.
Ia menjadi pembuat emping melinjo.
Sebelum ibunya sakit, dulu ia membeli melinjo langsung dari pasar diantar ibunya.
Tapi sekarang ia hanya mampu menunggu pemasok.
Mengantar melinjo datang ke rumah. Jika harga sedang tinggi, per kilogramnya
Dibeli dengan harga Rp30.000. Padahal tidak banyak melinjo yang bisa dihasilkan.
Parmi hanya sekitar 250 gram, walau sudah bekerja dari pagi hingga sore hari. Sebab tangan dan kaki.
Parmi tak bisa lagi diajak berlama-lama menyangrai dan menumbuk melinjo. Saya tuh pengen bantuin tapi bingung caranya, Mbak. Nah, iya sudah. Oh, berkarat ya, Mbak. Karena proses membuat yang
Lama dan penghasilan yang serba tidak pasti, Parmi berjualan variasi keripik lainnya mulai dari.
Emping Garut, emping ketela, hingga rengginang beras. Sebelum pandemi corona menerpa, Parmi dan ibunya
Biasa berkeliling untuk mengantarkan langsung keripik-keripik pesanan pelanggan. Tapi sejak
Kondisi kesehatan Ibu Ngatijem menurun, Parmi hanya bisa berharap pembeli datang ke rumah.
Simbokku cuman pengen cincin, tapi saya belum bisa menyampaikan sampai sekarang, belum bisa.
Memenuhi kepinginan si Insya Allah.
Kalau saya diberikan umur, diberikan kesembuhan, besok saya bisa memberikan lagi. Entah kapan saya.
Yakin Allah pasti mengabulkan. Meski sulit, tak pernah ada kata menyerah dalam kamus Parmi.
Ia selalu berjuang mencari nafkah secara mandiri, pantang merepotkan orang lain.
Parmi hanya punya satu tujuan, membahagiakan ibunya. Dari Parmi kita belajar bahwa tidak ada.
Kekurangan yang bisa menghalangi perjuangan. Ketulusan membahagiakan orang tua dan semangat.
Memberi warna dalam hidup, membuat kaki dan tangan Parmi yang lemah menjadi kuat terus berkarya.
Ini namanya jalanan apa?
pak ini namanya jalanan apa
terima kasih ya pak
Ya.
Bukan untuk dikasihani.
Kaum disabilitas butuh untuk kita dukung bahwa mereka berdaya.
Kisah selanjutnya datang dari seorang teman pahlawan tanpa tanda jasa.
Yang semangat untuk mendidik anak-anak.

PBB menetapkan 3 Desember sebagai Hari Disabilitas Internasional.
Karena selama ini melihat kaum disabilitas ini menjadi kaum yang terpinggirkan.
Tetapi dengan penetapan ini seharusnya tidak hanya menjadi seremoni.
Tetapi menjadi peringatan bagi kita semua untuk merangkul kaum disabilitas.
Karena mereka bisa berdaya.
Seperti kisah yang dirangkum oleh jurnalis Transmedia Lalu Rahmat Juniadi di Lombok Tengah.
Seorang guru yang setia untuk menerapkan misi mencerdaskan anak-anak.
Meski dalam kondisi fisik yang tidak sempurna.
Daripada pinggang orang lain. Sejak kecil, Sumadi sudah terbiasa seperti ini. Kaki dan tangannya menekuk dengan tulang yang juga mengecil. Ia tak bisa berdiri dan selamanya harus berjongkok. Dengan kondisinya itu, Sumadi sering dicibir.
Namun semangatnya untuk membantu anak-anak di desanya melunturkan rasa kecil hatinya.
Saya menanggapi ya biasa-biasa saja, Pak.
Karena namanya manusia selalu aja dihuni oleh rasa sifat iri hati ini.
Itu dah.
Namun itu bukan menjadi.
Hambatan bagi saya meskipun ada hal-hal seperti itu.
Malah itu sebagai penyemangat bagi saya.
Saya tidak gentar dengan itu, Pak.
Saya tidak pernah mengeluh dengan suara-suara seperti itu.
Jadinya saya tidak menghiraukan lah.
Walaupun mereka itu ada kata-kata yang nggak enak mereka.
Pria berusia 34 tahun ini.
Adalah seorang guru.
Sumadi mengajar di pendidikan anak usia dini atau PAUD Al-Hijrah.
Sebelum berangkat mengajar,
Sumadi biasa bercengkrama dengan buah hatinya yang masih balita.
Sumadi selalu menyempatkan diri untuk memberikan rasa kasih sayangnya.

tidak boleh ngeluh
tidak boleh ngeluh
tidak boleh ngeluh
Ada uangnya.
tidak boleh ngeluh
tidak boleh ngeluh
tidak boleh ngeluh
tidak boleh ngeluh
Tidak boleh ngeluh. Sampai 2.
3 bulan.
dua tiga bulan
Terus selama ini gimana ngatasinya?
Itu mah biasa aja, nggak pernah ngeluh.
Kalau ada uang ya alhamdulillah.
Kalau nggak ada ya juga alhamdulillah.
Setiap hari Sumadi biasa menumpang sepeda motor tetangga.
Atau kerabatnya ke tempatnya mengajar.
Yang berjarak sekitar 1,5 km dari rumahnya.
Bila.
Tidak ada tumpangan.
Sumadi akan melalui jalan setapak.
Dengan kondisi yang cukup memprihatinkan.
Berkelok dan menanjak.
Semua ia lalui dengan berjalan jongkok.
Pak Samudi di sini selaku sebagai kepala sekolah kita.
Nah, kita bertiga yang jadi pembantu.
Membantu beliau untuk mengajar.
Untuk mengisi kelas di PAUD Al-Hijrah ini.
Nah, beliau kalau sempat tidak menguruskan ini.
Sekolah kita belum keluar izin.
Nah, beliau mungkin sering keluar.
Sibuk mengurus izin.
Nah, kita lah yang mengisi.
Saya selaku guru di sini kan tidak setiap hari.
Mengajar di tempat lain juga.
Nah, pas kosong di sini beliau yang ngisi.
Bangunan tempatnya mengajar ini.
Merupakan bangunan tua bekas rumah.
Dengan kondisi lantai dan
Bagian atas dan sampingnya sudah rusak.
Namun Sumadi tetap bersemangat memberikan dorongan.
Ada sekitar 38 orang murid yang belajar di sekolah ini.
Sumadi tidak hanya sebagai seorang pendidik.
Di sela-sela waktunya sepulang mengajar,
Sumadi selalu menyempatkan diri untuk memungut sampah.
Berupa gelas dan botol bekas minuman kemasan.
No yak khe.
dan mengumpulkan perutnya
Juga mengumpulkan plastik dan barang rombengan lain.
Sampah-sampah plastik ini nantinya akan dijual.
Untuk tambahan biaya uang jajan anak-anaknya yang masih kecil.
Pada sore dan malam hari.
Sumadi juga mengajar mengaji anak-anak di seputar kampungnya.
Kesibukan itu membuat rumah Sumadi yang sederhana ini.
Menjadi ramai oleh lantunan ayat-ayat Al-Quran.
Sebagai seorang guru kecil dengan keterbatasan fisik pula.
Adalah sebuah kebahagiaan tak terperi bagi Sumadi.
Ketika mendengar anak-anak ini bisa lancar mengejar huruf demi huruf.
Dalam kitab suci.
Seperti menjadi pengingat bagi dirinya sendiri.
Bahwa Allah tidak akan membebani hambanya di luar kemampuannya.
Lana imama wa nuran wa huda.
Kaum disabilitas membutuhkan dukungan kita.
Bukan sekedar kampanye atau jargon saja.
Perbuatan baik kita untuk mereka tidak harus menunggu aksi yang besar.
Tetapi bisa dimulai dari hal yang sederhana.